Profesi pramugari identik dengan dunia penerbangan.
Namun faktanya ada pula pramugari yang bekerja di bidang pelayaran.
Sama dengan pesawat, pramugari di kapal ini juga bertugas mengatur dan melayani penumpang.
Yang semakin ramai saat musim libur Lebaran ini.
Pramugari ini biasanya mungkin di pesawat atau mungkin di kereta ya. Nah, tapi di kapal laut juga ternyata ada.
Pramugarinya. Seperti salah satu pramugari yang sedang bertugas saat ini. Halo Mbak, dengan siapa Mbak? Dengan saya Delvira. Delvira. Iya. Delvira udah berapa lama nih kerja jadi pramugari kapal? Kurang lebih sih selama 3 tahun ya. Selama 3 tahun. Selama 3 tahun tuh kira-kira ada nggak sih pengalaman yang paling berkesan?
Gitu. Apalagi awal-awal kerja mungkin adaptasinya gimana sih, Mbak? Kalau untuk saya hal yang berkesan itu adaptasi waktu pengalaman awal bekerja ya.
Sempat ngerasain yang namanya pusing, mabok dan sebagainya karena cuaca.
Kebetulan masuk kerjanya itu pas di akhir tahun, cuacanya kan emang lagi kayak ekstrim dan sebagainya.
Jadi ngerasain yang namanya pusing, mabok sampai kayak aduh udah nggak mau kerja, nggak mau kerja gitu.
Tapi lama-lama dijalanin akhirnya melewati fase-fase yang kurang mengenakan itu.
Terbiasa beradaptasi gitu ya, Mbak.
Oke Mbak, selamat bekerja ya Mbak, semangat terus Mbak Delvira.
Pramugari kapal merupakan bagian dari awak kapal yang berkontribusi terhadap kelancaran perjalanan angkutan laut dan kenyamanan penumpang.
Mereka bertugas untuk menyambut, mengarahkan, dan melayani penumpang.
Hingga memastikan keamanan dan fasilitas kapal berfungsi dengan baik.
Seperti yang dilakoni Delvira dan Titania.
Perempuan berusia 23 dan 20 tahun ini bekerja sebagai pramugari di kapal feri penyeberangan.
Pelabuhan Merak dan Bakauheni.
Saat musim libur Lebaran, mereka pun mesti bekerja ekstra mengatur dan melayani penumpang yang semakin ramai.
Dalam satu kapal feri besar, hanya ada dua pramugari yang melayani ratusan penumpang.
Terutama saat periode arus mudik dan balik.
Setiap hari rutinitas pekerjaan dimulai setelah proses serah terima tugas dengan tim sebelumnya.
Dengan sigap dan ramah, mereka langsung menyambut dan mengarahkan para penumpang.
Mulai dari pintu masuk hingga ke ruangan tempat duduk.
Kemudian mereka membagi
Tugas untuk membuat announcement atau pengumuman.
Peragaan safety demo seperti cara penggunaan baju pelampung.
Hingga mobilisasi selama perjalanan laut.
Menjadi pramugari kapal bukan pekerjaan yang mudah.
Banyak tantangan yang harus dihadapi.
Mulai dari adaptasi memakai sepatu hak tinggi di kapal di tengah goncangan ombak laut.
Mendapat komplain dari penumpang.
Termasuk menghadapi gangguan penumpang pria yang iseng.
Tertariknya karena banyak juga sih teman-teman yang udah masuk ke sini.
Jadi kayak pengen gitu di kapal.
Gimana sih rasain di kapal, pramugari di kapal?
Karena jarang juga kan pramugari kapal.
Jadi tertarik aja gitu.
Ya, kalau kewalahan pasti kita juga kewalahan.
Cuman kita bisa ngatasin itu semua sih.
Kadang ada sih kalau kita waktu announcement gitu-gitu.
Kadang diganggu juga, tapi nggak apa-apa sih, kita aman juga sih.
Meski begitu, ia mengaku senang bekerja sebagai pramugari kapal selama lebih dari 1,5 tahun.
Bisa membantu dan bertemu dengan orang baru.
Serta mendapat cerita baru setiap hari menjadi semangatnya ketika bekerja.
Eksistensi profesi pramugari di bidang pelayaran memang masih belum umum dikenal oleh masyarakat.
Selain jumlah yang sedikit, tidak semua jenis kapal terdapat pramugari.
Biasa kita kalau ini yang di pesawat.
Kalau ini baru ini kita lihat tadi peragaan mengenai penggunaan baju pelampung itu. Oh.
Udah berapa kali tapi naik perahu apa kapal laut kayak
Tiga kali baru lihat ini.
Baru lihat ini.
Macam kalau di pesawat kan di tengah, depan, belakang gitu.
Kalau ini kan baru di ruang ini cuma di pojokan itu aja kayaknya.
Meski belum umum di mata publik,
Jasa dari seorang pramugari kapal patut diketahui dan dihargai.
Mereka turut membantu ketertiban, keamanan, dan kelancaran selama perjalanan laut. Syifa Hanifah, Lastonga Pebro, Banten.